Lebih dahulu, yang biasa disebut dengan Voorbedachte Raad. Di situ untuk dikatakan direncanakan lebih dahulu harus ada waktu antara niat untuk melakukan.
kripto tidak naham dan kripto
Sebagai referensi hukum pidana itu. Tetapi tidak terlalu singkat dan tidak terlalu lama, tetapi yang penting.
Berpikir bagi pelaku tindak pidana untuk memikirkan dengan cara bagaimana perbuatan.
Pidana pembunuhan itu dilakukan dan di mana akan dilakukan. Dan kemudian pada
Diri pelaku itu harus ada satu keadaan ketenangan, ya, berpikir dengan tenang, ada satu ketenangan.